Aksi penyerangan dilakukan saat Novel selesai sholat subuh di Masjid Al-Ihsan dekat rumahnya di Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Saat hendak pulang, dua orang pemotor langsung menghampirinya dan menyiramkan air keras ke wajah Novel.
Novel pun langsung berteriak meminta pertolongan warga.
Catatan teror yang menimpa Novel bukan pertama kalinya.
Sepanjang berkarir di Komisi Anti Rasuah, ini merupakan kelima kalinya Novel mendapat teror.
Di hari yang sama, Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian menyatakan sudah membuat tim khusus.
Gabungan dari Polda Metro Jaya, Polres Jakarta Utara, dan Mabes Polri.
Untuk menangani kasus dugaan penyiraman air keras Novel Baswedan.
Tito berjanji akan segera mengungkap kasus ini.
Hal tersebut disampaikan saat Tito menjenguk Novel di Rumah Sakit Mitra Kelapa Gading.
Dalam waktu sebulan, kepolisian masih belum dapat menjerat pelaku penyiraman air keras terhadap Novel. 9
Polda Metro Jaya menangkap AL.
AL ditangkap berdasarkan foto yang diberikan langsung oleh Novel Baswedan.
Kemudian pada 18 Mei, polisi menangkap Miko.
Yang sempat mengaku di media sosial memberi kesaksian palsu karena tekanan Novel.
Saat persidangan kasus Ketua Mahkamah Konstitusi Akil Mochtar.
Namun AL, Miko, serta tiga orang lainnya tidak juga terbukti sebagai pelaku.
Novel Baswedan menjalani operasi pemasangan membran mata di Singapura.
Operasi dilakukan karena pertumbuhan selaput kornea di kedua matanya mengalami stagnasi.
Mata kirinya dinilai terjadi peradangan atau inflamasi di bagian tengah kornea.
Operasi perlu dilakukan untuk mencegah hal-hal yang lain dan guna mendorong pertumbuhan kornea Novel.
Pada Juli 2017,
Tim Polri dan KPK akhirnya bergabung dalam sebuah tim khusus yang bertugas mengungkap kasus penyiraman air keras.
Terhadap penyidik KPK Novel Baswedan.
Kerjasama tersebut adalah langkah Polri untuk menghapus kecurigaan setelah Novel menyebut mendapat informasi ada keterlibatan.
Seorang jenderal polisi dalam penyerangannya.
Dalam artikel yang dimuat Times Singapura pada 13 Juni 2000.
Novel diperiksa penyidik Polri di Singapura terkait kasus penyiraman air keras terhadap dirinya.
Selang 3 hari, Novel menjalani operasi tahap kedua mata kirinya.
Komisi Pemberantasan Korupsi bersama Polri kembali menyampaikan komitmen kedua lembaga untuk menyelidiki kasus penyiraman air keras terhadap penyidik KPK Novel Baswedan.
Polri merilis dua sketsa wajah terduga pelaku penyiraman.
Terkait perkembangan kedua matanya, Novel menjalani operasi tambahan untuk menggeser selaput yang di tepi guna menutup bagian tengah yang belum tumbuh.
Serta mengambil kulit di bibir bagian bawah untuk menutup bagian mata yang

Terdapat kondisi belum maksimalnya pertumbuhan selaput mata kiri bagian tengah.
Terhitung 10 bulan sejak teror menimpa penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Kepulangannya ke Indonesia diharapkan membawa titik terang bagi kasusnya.
Dan bahwa atmosfer teror tidak akan menghentikan atau melambatkan laju Novel menegakkan keadilan.